Sama sampai tadi pagi terus menyisiri kawasan di mana titik koordinat awal mula kontak dan jatuhnya, diduga jatuhnya pesawat Lion Air 610.
Dan telah menyusuri 2 hari, bahkan kemarin sempat melakukan scanning menggunakan teknologi multibeam dari kapal Barunajaya, sudah menemukan beberapa titik atau objek laut yang dipantau.
Dan juga kemarin sudah turun menggunakan perahu karet untuk menyimpan atau menandai menggunakan pin locator.
Ada tiga titik yang diduga memang di situ ada pancaran gelombang frekuensi 37,5 yang dipancarkan dari black box.
Memang jika berbicara apakah pasti itu black box atau bukan masih belum dapat dipastikan.
Namun jika itu adalah objek laut, bahkan ada objek laut terlihat besar, memang sempat terlihat besar.
Bahkan tadi siang pun ROV sempat turun di titik koordinat yang sudah dipastikan memang di situ ada objek besar.
Dari Barunajaya, dari objek dari ROV terekam memang ada objek bulat putih yang diduga memang itu perserpihan.
Dari badan pesawat Lion Air.
Dan berbicara apakah ada pancaran gelombang black box.
Memang tadi pun dari pihak BPPT dan KNKT juga mengatakan sempat terdengar ada gelombang frekuensi atau ping yang dipancarkan dari black box.
Karena memang ping ini memancarkan terus frekuensi atau memping terus dan ditangkap oleh alat alat yang dimiliki oleh Barunajaya maupun oleh tim Basarnas.
Jika Barunajaya menggunakan transponder dan tadi memang jika dihitung jaraknya yang saya dapatkan info dari BPPT.
Sekitar 25 sampai 30 meter dari objek yang ditemukan ROV, di situ terdengar ping yang begitu keras.
Dan tadi juga tim penyelam dari Denjaka, Taifib, dan juga Basarnas menaiki kapal Barunajaya berkumpul di sini untuk melakukan briefing bersama dengan KNKT.
Mereka semuanya diberikan alat finger finder locator.
Alat ini bulat digunakan untuk mencari pancaran gelombang ping yang dipancarkan dari black box.
Dan memang keberadaan black box ini diindikasi berada di sekitar kapal Barunajaya.
Dan barusan memang Barunajaya sempat bergeser dari titik koordinat pertama karena sempat menurunkan ROV untuk melihat lagi visual di dasar laut.
Dan akhirnya tadi Kabasarnas.
Dan juga Panglima TNI memutuskan untuk segera menarik penyelam ke sekitar kapal Barunajaya.
Dapat saya informasikan juga memang Kabasarnas dan juga Panglima TNI tadi siang berpindah dari KRI Rigel menaiki bisa dapat mendengarkan informasi pastinya seperti apa dari KNKT dan juga BPS terkait temuan atau temuan yang diindikasikan black box. Namun sekarang dari tempat saya berada di dek belakang kapal Barunajaya sudah bergeser dan di belakang saya sekarang ini dipenuhi oleh berput yang diisi oleh penyelam-penyelam dari Denjaka, Taifib, Basarnas yang dikerahkan dari kapal-kapal besar di sekeliling Barunajaya.
Dari kapal motor ini akan mengganggu kejelasan finger yang dipancarkan dari black box.
Dan penyelam ini akan segera melihat langsung untuk memperjelas apakah benar objek dasar laut itu black box.
Ataupun badan pesawat Lion Air.
Dan penyelam-penyelam ini dibekali dengan salah satu alat yang saya sebutkan tadi.
Finger pointer locator yang akan menangkap pancaran gelombang frekuensi 37.
Yang dipancarkan dari black box di dasar laut.
Jika nanti ditemukan, memang penyelam ini akan langsung membawa black box ke dasar permukaan laut.
Namun saya masih belum dapatkan informasi apakah langsung ditarik ke atas kapal Barunajaya.
Tempat saya berada sekarang atau dibawa ke kapal lain.
Namun saat ini Panglima TNI Hadi Cahyanto dan juga Kabasarnas
M. Syaugi, Nugroho Budi, Deputi Operasi dari Basarnas.
Kemudian juga Kapuspen TNI berada di kapal Barunajaya.
Bahkan beberapa tim dari Basarnas berada di sini semuanya.
Karena masih menunggu hasil dari penyelaman dan juga hasil dari penyisiran kembali oleh teknologi-teknologi.
Yang berada di kapal Barunajaya.
Baik, terima kasih Rizky Renardi. Kita akan tunggu apa informasi terbaru dari Anda nanti.
Terkait dengan pencarian dari black box dari Lion Air JT610. Dan breaking news harus jeda terlebih dahulu, kami akan kembali saat lagi, tetaplah bersama kami di CNN Indonesia. CNN Indonesia Breaking News. Bangun semangat sejak pagi hari dengan informasi yang